Iring-iringan jenazah dari Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril ini baru saja tiba di Gedung Pakuan, Bandung.
Setelah sebelumnya memang rombongan ini berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta sekitar pukul 5 sore tadi.
Selama perjalanan 3 jam ini baru sampai di Gedung Pakuan Bandung.
Baru saja mobil jenazah yang sepertinya mengangkut almarhum Eril melewati saya.
Dan mobil jenazah itu langsung tiba di depan Gedung Sate didampingi dengan lantunan sholawat dari anak-anak yang yatim yang ada di Gedung Pakuan Bandung. Ya, dan di sini sudah ada.
Dan rencananya memang jenazah dari Emmeril Kahn Mumtadz ini akan disemayamkan terlebih dahulu di Gedung Pakuan Bandung pada malam hari ini.
Akan disolatkan oleh keluarga inti, dan setelah itu memang pihak keluarga juga akan memberikan waktu begitu untuk.
untuk bertegiah secara langsung ataupun
Sholawat dari seluruh keluarga yang sudah siap. Menyolatkan Eril secara langsung pada pukul 11 malam hingga
Kita sudah bisa lihat ini mobil jenazah sudah dibuka, sudah dibuka dan jenazah akan segera diturunkan dari mobil jenazah. pagi besok. Setelahnya memang esok hari rencananya jenazah Eril akan dimakamkan di pemakaman keluarga di kawasan Cimaung, Kabupaten Bandung.
Dan setelahnya itu juga memang setelah acara pemakaman yang sekiranya akan berlangsung pada pukul 11 siang besok. Kita akan melihat bersama seperti apa.
Warga juga diperkenankan untuk melakukan ziarah kubur secara langsung ke makam Eril di kawasan Cimaung yang Proses dimasukkan ke dalam
Akan dibuka hingga hari Minggu mulai dari pukul 8 pagi hingga pukul 5 sore. Yang sudah dipersiapkan sejak sore hari tadi.